Pak Sumarno cepat pulih ya.
Ayo Bu, kita tunggu di luar.
Enggak, jangan sampai lo kepengaruh sama omongannya Ricky.
Kapan sih lo bisa sadarnya, Sa?
Kamu mau mampir?
Kemalaman, sayang. Kasihan adik aku sendiri.
Di rumah ketinggalan.
Ntar kalau kabur-kabur lagi gimana?
Besok kan Idul Adha.
Biar aku lebih deket sama dia.
Mama juga pengen banget kenal sama Catherine.
Coba aku ajak adik aku sayang.
Aku tuh pengen banget deket sama Catherine kan.
Karena dari dulu.
Aku juga kepengen banget punya adik perempuan.
Mudah-mudahan kamu bisa dekat sama adik aku.
Ya. Semoga.
Langsung.

tindakan dokter belum selesai pak

Ya.
Gimana kondisi

tindakan dokter belum selesai pak
Hamba mohon kepadamu, selamatkan Pak Sumarno.
Dia adalah saksi dalam kasus pembunuhan.

dia adalah saksi dalam kasus pemenuhan roy
Sorry banget ya, Liv.
gue baru bisa ketemu lo malem
Malam.
Kebetulan banget.
Gue juga tau lah lo pasti sibuk.
Thank you ya, udah luangin waktu buat gue.
Gue juga bingung sih sebenarnya mau tanya apa.
Gue tuh pernah ketemu sama Elsa.
Cuman ya itu.
Gue lupa lagi ketemunya di mana.
Gue sampai kebawa mimpi, Raf.
Lu sampai kebawa mimpi? Serius.
Aneh banget. Makanya itu.
Gue sampai kayak berusaha banget, tau gak?
Eh, lo tau gak?
Dulu dia sekolah di mana?
Rumahnya lo tau kan alamatnya di mana?
Siapa tahu bisa jadi clue buat gue inget-inget.
Gue nggak tahu banyak sih.
Cuman kalau lo mau tahu lebih detailnya.
Eh, boleh banget.
Ntar gue kenalin. Iya.
Lo kenapa sih?
Lo gak pengen apa?
Ketemuan lagi sama Ricky.
Ya enggak lah, lo aja yang ketemu.
Sama dia, gue mah ogah.
Jutek gitu orangnya, males lah gue.
Olivia udah gak mau sama Ricky.
Gagal dong usaha gue cari cewek buat Ricky.
Biar dia berpaling dari Elsa.
Pokoknya gue gak mau lagi ketemu sama.
Rena udah tidur nih?
Udah, Ma. Udah.
By the way, Al ke rumah sakit.
Masa ke rumah sakit? Kok gak bilang-bilang sama aku?
Ya, tadi dia baru dapat kabar dari.
Randy, kondisi Sumarno kurang.
Bagus, makanya dia langsung pergi ke rumah sakit.
bentar mau aku tanya obat
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Nak, gimana?
Kabar kamu, sayang? Alhamdulillah baik.
Papa daripada sendirian di rumah, Papa mau nggak?
Datang ke rumah, biar kita rayain sama-sama di sini.
Lihat besok ya sayang ya.
Karena papa jadi panitia kurban.
Di masjid belakang rumah ini. Jadi.
Kemungkinan besar Bapak sibuk, nak.
Oke, Pak, ya udah gak apa-apa. Papa kabarin aja ya.
Ada perkembangan baru nggak, nak?
Kemarin aku dan Mas Al dipanggil untuk memberikan keterangan.
Dan Pak Sumarno juga dipanggil.
Pak Sumarno yang.
Ojek yang kerja di tempatnya Al itu?
Iya, Pak. Kemarin itu kita sempat cari Sumarno.
Untuk memberikan keterangan, tapi.
Masalah dia tuh nggak ditemukan.
Dan setelah kita temuin, ternyata Pak Sumarno itu.
Mengalami kecelakaan dan sekarang dia.
Lagi ada di rumah sakit, lagi ada di ICU.
Iya Pak, makanya Papa doain aja ya. Semoga Pak Suparno.
Bisa baik-baik aja dan bisa kembali.
Pulih. Soalnya aku juga.
Nggak mau kalau misalkan penyelidikan ini.
Iya nak, Papa bantu doa ya.
Ya, makasih ya, Pak.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
aku mau ke rumah.
Bicara dengan teman saya.
Pengacara handal, namanya Pak.
Tapi saat ini beliau sedang ada di
Luar negeri. Mungkin baru.
Kembali minggu depan. Oh, oke.
Apa bisa langsung diatur jadwalnya?
Biar minggu depan beliau balik.
Saya bisa langsung meeting dengan beliau.
Oke Pak, saya akan bantu.
Terima kasih banyak atas bantuannya ya.
Pak Titan balik dari luar negeri.
Mending aku sekarang fokus mencari tahu.
Gimana kondisi suami
Pasien sudah melewati masa kritisnya.
Dan pasien sudah sadar.
Tapi kondisinya tetap stabil.
Tapi Pak Sumarno sudah bisa dijenguk.
Bisa, bisa. Silahkan kalau mau jenguk.
Tapi anak kecil.
Tunggu di luar dulu ya. Iya, Dok.
Kalau gitu saya ke dalam duluan ya.
Saya boleh ikut ke dalam?
Ibu ke dalam dulu ya, Nak.
Bapak sudah sadar.
Ini ibu, Pak.
Suami Ibu memang sudah sadar.
Tapi masih sangat lemah, Bu.
Tapi suami saya bisa pulih kan, Dok?
Kami akan terus lakukan yang terbaik.
Tolong berikan obat dan perawatan.
Paling terbaik untuk Pak Sumarno ya.
Lebih baik kita biarkan Pak Sumarno istirahat.
Ada yang dibicarakan.
Koswara. Saya diikuti.
Bapak diikutin mobil. Bapak itu siapa?

ayo bu kita tunggu di luar
mau ada yang dibicarakan
mau ada yang dibicarakan
mau ada yang dibicarakan
Sampai jumpa.
bapak diikutin mobil
Sampai jumpa.
bapak itu siapa pak
bapak itu siapa pak
bapak itu siapa pak
bapak itu siapa pak
bapak itu siapa pak